Kita kembali ke ibu kota lagi, informasi sebuah gardu tol dalam kota Pejompongan di Jalan Gatot Subroto, Tanah Abang, Jakarta Pusat terbakar.
Besarnya kobaran api dan tiupan angin membuat gardu tol Slipi itu tak bisa diselamatkan.
Api dengan cepat membakar gardu tol dalam kota Pejompongan di Jalan Gatot Subroto, Jakarta Pusat.
Petugas pemadam kebakarannya diterjunkan ke lokasi langsung berupaya memadamkan api yang terus berkobar.
Kencangnya tiupan angin ditambah material gardu yang mudah terbakar, membuat api semakin sulit dipadamkan.
Peristiwa kebakaran gardu itu diketahui ketika kepulan asap tebal muncul pada Kamis pukul 12.25 waktu Indonesia Barat.
Akibat kebakaran gardu yang terletak di seberang gedung Badan Pemeriksa Keuangan ini, lalu lintas kendaraan di jalan tol dari arah Slipi menuju Cawang sempat terganggu.
Belum diketahui pasti penyebab kebakaran, tetapi api dapat dipadamkan setengah jam kemudian setelah.
Seluruh bangunan gardu hangus terbakar.